Seorang siswi sekolah menengah kejuruan di Purworejo, Jawa Tengah menjadi korban terserempet kereta api saat berfoto selfie bersama ketiga temannya.
Akibat kejadian tersebut, korban mengalami luka di bagian kepala dan harus menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Eha, seorang siswi sekolah menengah kejuruan di Purworejo, Jawa Tengah, harus menjalani perawatan di rumah sakit karena luka serius di kepalanya.
Ia terluka akibat terjatuh setelah terserempet kereta api saat sedang melakukan swafoto atau selfie bersama teman-temannya di jembatan rel kereta api Ngandul, Desa Bagelen.
Polisi membenarkan kejadian ini dan meminta kepada masyarakat untuk tidak melakukan aktivitas di sepanjang rel kereta api karena dapat mengancam keselamatan dan mengganggu perjalanan kereta api.
Betul terjadi laka kereta, seorang anak diduga terserempet kereta akibat yang bersangkutan bersama teman-temannya itu pada.
Selfie lah untuk anak-anak sekarang. Waktu itu keterangan dari korban ada 4 temannya, 4 sama korban yang ada di TKP.
Polisi pun akan meminta keterangan dari siswa tersebut terkait kecelakaan ini.
Apalagi kejadian kecelakaan ini sempat viral di media sosial.